Maaf, Pak. Tapi Putri nggak bisa nerima.
Putri akan cari uang sendiri kok.
Papa tahu kalau kau masih marah sama Papa.
Buktinya kamu gak mau menerima semua pemberian dari papa kan?
Ya ampun, Pa.
Putri ini gak marah kok sama sekali.
Putri ini cuma nggak terbiasa.
Kamu yang sabar ya.
Ini gak akan berlangsung lama kok.
Demi kebaikan kita.
Papa tahu ini sangat berat sekali buat kamu.
Papa ngerti kok.
Tapi kamu jangan terlalu sedih.
Papa punya kejutan buat kamu.
Pasti kamu suka.
Si Putri mau dikasih kejutan.
Dia gak ngasih tahu ke gue.
Sama tempat ini.
Iya, Papa tahu.
Kamu suka sekali namanya jualan.
Buat tempat kayak gini.
Supaya kamu bisa jualan tempat yang baru.
Iya, Putri suka kok.
Ngasih kios ke Putri.
Ini maksudnya apa sih?
Dia tuh pengen usaha. Lu gak
paham nggak pak
Sama dia.

Sampai kapan?
Pun juga.
Karena sekarang Putri lagi morotin papanya Dewa.
Eh, lu gak usah fitnah ya.
Lo gak percaya sama gue?
Pengen rasanya gue kasih tau Mia.
Putri itu anaknya Om Lemos.
Bukannya morotin dia.
Iya tuh Dewa.
Papa kamu ngapain sih ngasih kios yang lebih besar buat Putri?
Papa kamu tuh ada.
Hubungan apa sih sebenarnya sama Putri?
Ini kan yang lo mau, Put.
Bisa hidup enak.
Ini sekarang kuncinya kamu yang pegang.
Karena semua ini sekarang udah menjadi milik kamu.
Dan menjadi hak kamu.
Jadi anak pura-puranya si Pak.
Tapi Putri nggak bisa terima.
Menurut Putri kayaknya juga udah cukup deh, Pa.
Karena papa udah ngaku jadi papa kandungnya Putri.
Itu udah lebih dari cukup kok.
Gak apa, terima aja ya.
Ah, kamu gimana sih?
Put, ini lapak besar bingit so, Put.
Kamu bayangin kalau kamu punya lapak sebesar ini.
Berapa banyak penghasilan kamu, Put?
Iya, Put, betul apa kata mama kamu.
Ambil aja nggak apa-apa.
Maaf, Pa, tapi Putri tetap nggak bisa terima.

Nerima ini.
Ini kalau si Putri nggak ambil itu duit.
Ih, bener-bener dong-dong deh itu anak.
Ambil deh, Put.
Tapi Putri gak bisa nerima.
Putri akan cari uang sendiri kok.
Papa tahu kalau kau masih marah sama Papa.
Buktinya kamu gak mau menerima semua pemberian dari papa kan?
Putri ini gak marah kok sama sekali.
Putri ini cuma gak terbiasa aja terima bantuan orang.
Gak tahu diuntung banget sih ini anak.
Sok nolak bantuan aku lagi.
Ya udah, kalau emang udah itu keputusan kamu.
Papa nggak bisa berbuat apa-apa.
Tapi kalau kamu berubah pikiran,
Pergi ya. Putri, kamu tuh maunya apa sih, Put? Hah? Dikasih lapak, besar kayak.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Kayak yang banyak duitnya aja.
Dia kan bapak kamu.
Jadi udah sepantasnya dia itu bantuin kamu.
Udah sepantasnya dia kasih duit ke kamu.
Tapi Putri ini mau mandiri.
Banjiri, banjiri, banjiri.
Apanya yang bisa dimandiriin Putri?
Kamu tuh gak punya duit.
Kamu tuh kepengen apa ya?
Hah? Kita mati kelaparan?
Sekarang gini deh.
Kalau kamu memang mau mandiri, mandiri ya.
Itu artinya kamu tanggung jawab ya.
Kepala jadi kaki, kaki jadi.
Buat cari duit.
Banting tulang cari duit.
Itu udah jadi tanggung jawabnya Putri.
Pokoknya Putri akan cari uang halal.
Untuk biaya hidup kita.
Kalau kamu bikin ibu mati kelaparan ya.
Sebelum ibu mati kelaparan.
Ibu bakalan balik lagi kerja sama si Mami.
Biar ibu jadi kembang di tempat si Mami.